Saya telah memutuskan dalam rapat kabinet bahwa opsi yang kita pilih adalah.
Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Pada seluruh masyarakat untuk serius di dalam melaksanakan pembatasan jaga jarak.
Atau biasa disebut sekarang physical distancing untuk mencegah penularan.
Pemerintah pusat telah mengimbau masyarakat untuk melakukan pembatasan sosial berskala besar.
Demikian pula pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebagai zona merah.
Epicentrum penyebaran wabah COVID-19 di Indonesia.
Namun hanya sekedar imbauan, seruan melakukan pembatasan sosial berskala besar.
Tampaknya tak menyentuh seluruh lapisan masyarakat.
Gang kecil yang saya lewati ini mungkin menerapkan pembatasan terhadap warga sekitar.
Untuk tidak melintas. Terlihat dari jalan yang ditutup dan juga adanya spanduk pengumuman.
Untuk penutupan dari gang ini.
Namun kondisi yang sangat signifikan cukup berbeda.
Anda bisa lihat di depannya masyarakat masih beraktivitas secara normal.
Keluar rumah yang seharusnya bisa dikatakan tidak seharusnya dilakukan dalam kondisi.
Pembatasan sosial berskala besar ini.
Kegiatan masyarakat ada yang duduk-duduk, beraktivitas, berbelanja, dan lain sebagainya.
Kita ingin melihat.
Apa saja motif mereka masih berada di luar rumah.
Masyarakat di kawasan Tebet, Jakarta Selatan ini misalnya.
Tampak sejumlah muda-mudi masih duduk-duduk di warung serba ada.
Nongkrong dan ngobrol tanpa mengindahkan jarak sosial satu sama lain.
Sementara itu di kawasan Tegal Parang, Jakarta Selatan,
Anak-anak yang sejatinya tengah belajar dari rumah.
Lantaran sekolah diliburkan.
Malah bermain bola bersama teman di sore hari.
Nah, terus sore kenapa main-main kayak gini keluar rumah nih?

karena aku nggak tahu

Meski ada spanduk bertuliskan waspada COVID-19 yang terpasang di lapangan.
Tempat anak-anak bermain.
Pengamat sosial Universitas Indonesia Devi Rahmawati menilai karakter masyarakat.
Yang cenderung bosan dan ingin berada di luar ruangan biasanya didominasi kaum.
Kaum muda adalah kaum yang memiliki waktu luang yang lebih besar dibandingkan kaum pekerja atau kaum produktif lainnya.
Di mana mereka juga berpeluang memiliki uang yang juga cukup karena memang mereka masih dibiayai oleh orang tuanya.
Sehingga mereka dengan leluasa untuk bisa terus berada di luar rumah.
Karena tadi tidak punya tanggung jawab khusus seperti pekerjaan yang membuat mereka kemudian harus memiliki kewajiban menyelesaikan pekerjaannya.
Kalaupun ada tugas-tugas kuliah dan lain-lain, tugas sekolah, itu bisa diselesaikan dalam waktu yang relatif lebih singkat.
Padahal berbagai temuan mengungkapkan kaum muda justru berpotensi menjadi carrier atau pembawa virus.
Imbauan yang lebih tegas diharapkan dapat membuat masyarakat untuk benar-benar mengindahkan social distancing.
Sehingga keluar rumah hanya untuk keperluan mendesak.
Roni Satria, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.